Itu disangkanya jualan ini di tanah dia, di tanah pemerintah.
Pembongkaran lapak pedagang di pasar perabotan rumah tangga.
Di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur, Rabu pagi diwarnai penolakan para pedagang.
Mereka menolak lapak dagangan dibongkar karena sudah menempati lapak selama puluhan tahun.
Pemberian surat peringatan ketiga pada Selasa juga dinilai pedagang terburu-buru.
Pedagang membutuhkan waktu untuk memindahkan barang dagangan mereka.
Sementara relokasi ke pasar milik swasta di sekitar lapak juga ditolak karena tingginya biaya sewa.
Dari awal sebenarnya kita kan dari awal kan pertama kan sudah dibangun UMKM. Nih, ini kan bukan kita sendiri, kelurahan dengan Ibu Lurah, Ibu Agustina. Ibu Agustina. Ini kalau nonton Ibu Agustina pasti merasa dia, pasti dia tahu ya gimana dia pertamanya awalnya sampai.

Penertiban dilakukan karena pemerintah Kota Administrasi Jakarta Timur.
Berencana menata area pasar seluas 1.200 meter persegi ini.
Lahan akan dikembalikan fungsinya menjadi taman.
Sementara pedagang direlokasi ke Pasar Sanjo milik swasta dan sisanya ke pasar milik PD Pasar Jaya.
Ini hanya pengamanan aset, pengosongan, dan juga mengembalikan fungsi tata.
Ruang. Karena ada program pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan juga pemerintah Kota Jakarta Timur berkaitan dengan penataan kawasan.
Pada penertiban kali ini lebih dari 30 kios pedagang dibongkar petugas.
Bagi pedagang yang bersedia direlokasi, diminta mendaftarkan diri ke kantor Kelurahan Rawabunga, Jatinegara, Jakarta Timur.
Stefanus Wangge, Jakarta.